Dalam beberapa hari terakhir, sejumlah daerah melaporkan adanya penambahan kasus baru COVID-19.
Bahkan jumlahnya mencapai angka ratusan kasus.
Kondisi ini dianggap semakin rawan mengingat program vaksinasi juga belum optimal.
Apa langkah antisipasi, bagaimana seharusnya pengawasan agar masyarakat tidak terjebak euforia dari melandainya kasus?
Kita sudah bergabung dengan Kepala Bidang Pengembangan Profesi Perhimpunan Ahli Epidemiologi Indonesia, Mas Dalina Pane.
Dan juga sudah berusaha untuk menghubungi pihak Satgas COVID-19.
Namun hingga saat ini belum ada yang bisa bergabung dengan kita.
Sore ini Bu Lina, tidak apa-apa kita lanjutkan dulu ya Bu Lina.
Terima kasih Bu Lina sudah bergabung dengan kita.
Bu Lina, saya ingin konfirmasi beberapa hal.
Dalam 2 hari terakhir paling tidak catatannya di hari Rabu ini 800-an kasus secara nasional.
Naik begitu ya di hari Selasa kalau tidak salah 600-an.
Artinya memang ada grafik yang juga menunjukkan kenaikan angka begitu ya.
Di satu sisi kita memang dihadapkan pada situasi yang secara umum situasinya melandai.
Tapi ada euforia di sana yang kemudian berdampak dengan kenaikan ini.
Bagaimana kita membacanya ini secara sederhana, Bu?
Ya, jadi sebenarnya situasi ini sudah kami prediksi sejak satu bulan lalu.
Assessment sudah kami ajukan kepada Kasatgas dan.
Beberapa jajaran pimpinan untuk mengantisipasi kenaikan kasus yang kemungkinan disebabkan oleh mass gathering.
Jadi biasanya satu bulan setelah mass gathering atau penumpukan atau kegiatan ya.
Pengumpulan massa dalam jumlah banyak dalam waktu yang cukup panjang.
Itu memang berpotensi untuk meningkatkan kasus di wilayah.
Ada tiga mass gathering yang harus diantisipasi.
Pada saat itu, yaitu PON 20 di Papua.
Dan satu lagi di Mandalika ya.
Walaupun masih dalam tahap persiapan.
Kami adalah satu bulan setelah selesainya event tersebut.
Dan saat ini sudah menjelang 3 minggu.
Apa sih antisipasi yang dilakukan?
Sudah banyak sebenarnya yang dilakukan.
Yang pertama tentu melakukan testing dan isolasi dan karantina.
Bagi para atlet dan partisipan pada kegiatan-kegiatan tersebut.
Dan kemudian yang terpenting adalah kasus-kasus tersebut mampu di containment.
Dalam kondisi transmisi komunitas.
Kenaikan dan penurunan kasus itu sangat lazim terjadi.
Nah, jadi saat ini memang.
Akan ada sedikit kenaikan dan kita akan terus berusaha untuk melakukan tracing.
Secepat-cepatnya secara masif.
Karena Satgas sendiri juga sudah menggerakkan 2.300 tracer.
Di 11 provinsi, 63 kabupaten kota.
Jadi kita akan coba semua usaha untuk bisa melakukan containment terhadap kasus-kasus baru.
Dan kalau kita lihat apa terjadi peningkatan kasus.
Yang terpenting adalah kematiannya tidak terlalu tinggi.
Tentu dengan mendorong vaksinasi agar bisa dipercepat pencapaiannya untuk dua dosis.
Bu Lina, kalau kita bisa meminjam frasa klaster begitu ya.
Dari beberapa kenaikan ini celahnya di mana?
Klasternya di mana yang paling banyak?
Kluster di komunitas itu tentu lebih banyak ya.
Residence kita sebutnya.
Karena pada saat ini walaupun sudah ada PTM atau pembelajaran tatap muka,
Memang ada diidentifikasi sedikit.
Kecil sekali klaster-klaster di school atau sekolah.
Ya. Yang terutama terbanyak itu di komunitas, terutama di residen.
Atau di apa namanya di perumahan.
Di rumah ya.
Sementara kalau untuk di workplace, tempat kerja.
Itu ada beberapa klaster juga.
Tetapi tidak semasif ketika awal awal tahun ya.
Itu banyak sekali klaster-klaster di tempat kerja.
Tapi saat ini di komunitas terutama di rumah ya.
Residence kita menyebutnya.
Klaster wisata yang kemudian sempat.
Heboh beberapa waktu ini.
Apakah juga menunjukkan angka yang cukup tinggi, Bu Lina?
Ya, memang dengan dibukanya tempat-tempat wisata pada saat ini.
Dan adanya tuntutan dari Kementerian Pariwisata ya dan Industri Kreatif.
Untuk bisa meningkatkan kinerja mereka di bidang pariwisata.
Menjadi tantangan tersendiri bagi kita di lapangan.
Kemungkinan transmisi di tempat-tempat
Wisata. Tetapi berdasarkan hasil penyelidikan.
Epidemiologi sebenarnya bukan.
Penularannya memang berasal dari klaster tersebut.
Beberapa tempat wisata, terutama.
Yang tertutup itu sudah mengaplikasikan.
Salah satu upaya untuk bisa mencegah mereka-mereka yang memiliki risiko tinggi.
Untuk bisa masuk ke wilayah tersebut, yaitu kontak erat dan kasus konfirmasi.
Jadi sejauh ini tempat-tempat wisata memang sudah berjalan cukup banyak.
Mobilitas penduduk juga berjalan seperti biasa.
Kasus memang ada peningkatan, tetapi mudah-mudahan ini bisa di containment sampai akhir minggu.
Oke, yang perlu kita konfirmasi juga soal komitmen sebenarnya ya Bu Lina ya.
Karena pemerintah seharusnya juga bisa menjawab ini.
Soal bagaimana yang Anda sebutkan di awal, testing dan tracing ini begitu penting.
Termasuk juga karantina yang kemudian kebijakan ini juga berubah ubah.
Yang membuat kebingungan tersendiri di tengah masyarakat.
Ini yang perlu ditegaskan lagi, komitmen-komitmen ini bagaimana memastikan.
Bisa berjalan dan sampai ke masyarakat sehingga tidak menimbulkan distorsi dan kebingungan lagi, Bu Lina.
Apa kemudian komunikasi yang akan dijalin begitu dengan pihak terkait soal ini?
Iya, jadi koordinasi antar kementerian itu menjadi penting agar satu suara di dalam.
Kemampuan atau proses pengendalian.
Jadi sebenarnya untuk kegiatan, untuk aktivitas yang dilakukan.
Ketika pandemi itu terbagi dua dan guideline-nya sudah ada, yaitu pencegahan dan pengendalian.
Pencegahan itu dilakukan melalui public health social measures.
Atau langkah-langkah kesehatan masyarakat.
Di banyak negara standarnya sama.
Jadi kalau di kita itu disebut sebagai 3M.
Di luar negeri dia disebut sebagai respiratory etiquette.
Itu ada masker di dalamnya.
Kemudian ada physical distancing.
Dan satu lagi adalah hand hygiene.
Di Indonesia diterjemahkan menjadi 3M.
Ditambah dengan pembatasan-pembatasan jika kemudian kasus-kasus tersebut terjadi peningkatan.
Sementara yang targeted itu untuk pengendalian.
Bagaimana mengendalikan kasus kasus baru supaya tidak menyebar dengan cepat.
Terutama adalah melakukan pemutusan rantai penularan melalui containment atau isolasi dan karantina.
Nah, terkait dengan
nah terkait dengan testing
Itu memang merupakan inti utama di dalam pengendalian sebenarnya.
Walaupun mungkin ke depan dengan semakin banyaknya jumlah masyarakat yang divaksin.
Kita harus melakukan redefinisi terhadap karantina.
Beberapa negara sudah membuat tangan karantina tapi dengan persyaratan cukup ketat.
Antara lain pertama,
Jika kontak erat.
Kontak dengan kasus konfirmasi tanpa gejala.
Ditambah dengan dia sudah divaksin selama dua dosis.
Maka CDC menyatakan mereka sebenarnya tidak membutuhkan karantina.
Tetapi harus dimonitor selama 14 hari dan tetap melakukan PHSM atau 3M lah kalau di kita ya.

Jadi itu yang kita coba.
Dulu apakah cukup efektif untuk mengurangi ketidakpatuhan mereka terhadap karantina.
Sambil juga lihat aman atau tidak.
Tapi kalau kemudian peningkatan kasus itu dua kali.
Melebihi dua kali dari minggu sebelumnya.
Maka pengetatan tentu harus.
jadi levelnya biasanya akan seperti ini
jadi levelnya biasanya akan seperti ini
jadi levelnya biasanya akan seperti ini

Kita tahu bahwa cakupan vaksinasi di usia-usia yang sebenarnya usia dewasa ini juga masih kurang begitu ya.
Kemudian juga kelompok rentan juga masih kurang begitu.
Apalagi anak anak setelah diizinkannya vaksin Sinovac digunakan untuk anak anak.

Akan ada formula yang lebih terkoordinasi begitu ya.
Ada peta jalan akan.

Survei begitu berapa jumlah anak yang akan divaksin.
Dan juga berapa logistik yang tersedia.
Ini sudah siap formulanya, Bu?
Karena yang sebelum-sebelumnya aja cakupan vaksinasi belum lengkap begitu.
Bagaimana kemudian membuat ini menjadi terstruktur sehingga tidak ada celah lagi begitu?
Ya, jadi kita cukup senang bahwa Badan POM sudah mengeluarkan Emergency Use Authorization.
ya jadi kita cukup senang bahwa badan pom sudah mengeluarkan emergensius autorisasi

Itu adalah usia sekolah dan ini mudah mudahan akan membuat orang tua menjadi lebih tenang.
Untuk mengirim anaknya ke sekolah karena sudah terlindungi dengan vaksin.
Karena itu kami mendorong agar pemerintah bisa mempercepat proses vaksinasi pada anak-anak usia 6 sampai 11 tahun.
Tidak perlu menunggu sampai tahun depan.
memang pr kita adalah vaksin pada anak anak usia enam sebelas tahun
Adalah vaksin pada usia.

Pada usia kita masih cukup rendah dan juga pada usia muda.
Tapi kalau usia muda karena memang dimulainya juga paling belakangan ya.
Jadi memang jumlahnya masih rendah.
Tetapi dua PR ini yang harus diselesaikan pemerintah, terutama yang usia.

Sebenarnya risiko usila itu lebih berkali lipat lebih tinggi.
Untuk terjadinya perburukan dan kondisi kritis atau berat dibandingkan dengan kelompok usia lainnya.
Nah, jadi ini yang harus kita dorong.
Peta jalannya tentu pertama mendekatkan kepada subjek atau mereka-mereka yang akan divaksin.
Jadi vaksinasi itu harus dekat dengan masyarakat supaya mudah diakses.
kemudian yang kedua meniadakan administrasi yang berbelit belit
Meniadakan administrasi yang berbelit-belit.
Seperti misalnya harus satu wilayah, harus KTP, harus kemudian bermasalah sedikit ini, kemudian tidak dibolehkan, beda KTP tidak dibolehkan.
Masalah-masalah administrasi ini harus segera ditiadakan.
Karena itu yang menghambat masyarakat kemudian yang sudah memiliki momentum, memiliki keinginan untuk divaksin.
Kemudian motivasinya menjadi turun lagi karena urusan administrasi.
Oke, artinya tidak hanya fokus PR PR itu diselesaikan di pusat saja atau daerah-daerah yang memang menjadi fokus pencegahan untuk terjadinya penularan yang lebih tinggi.
Tapi juga di daerah daerah lain di seluruh Indonesia yang kita tahu juga secara angka masih juga terjadi peningkatan kasus.
Baik, Bu Lina, sampai dialog kita berakhir tidak ada konfirmasi dari pihak Satgas.
Tapi tidak apa-apa, kita sudah.
Berusaha untuk mengundang di lain kesempatan.
Kita akan berdiskusi kembali.
Terima kasih Bu Lina sudah bergabung dengan.